Ya, terdakwa kasus dugaan suap terkait penanganan perkara di KPK.
AKP Stepanus Robin Pattuju menyebut secara gamblang adanya komunikasi antara pimpinan KPK Lili Pintauli Siregar.
Dengan mantan Wali Kota Tanjung Balai, M. Syarihal yang terlibat kasus dugaan suap lelang jabatan.
Kasus Lili ini sebenarnya sudah pernah dibawa ke sidang etik KPK dan diputuskan oleh Dewas.
Namun hukuman yang diberikan dinilai terlalu ringan.
Dan kini setelah adanya fakta terbaru persidangan yang mengungkap peran Lili Pintauli.
Bagaimana seharusnya KPK bersikap? Benarkah ada celah pidana yang bisa menjerat Lili Pintauli jika terbukti benar terlibat?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini dengan dua narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Bang Habibur Rahman, anggota Komisi 3 DPR RI, fraksi Partai Gerindra.
Selamat malam Bang Habib, apa kabar?
Ya, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Saud Situmorang, mantan Wakil Ketua KPK.
Pak Saud, selamat malam.
Saya akan langsung ke Pak Saud Situmorang.
Setelah fakta persidangan terbaru yang disebutkan oleh Robin Pattuju mengenai peran Lili.
Akhirnya komunikasi dan lain sebagainya. Apakah Anda melihat memang sudah segamblang itu ya?
Artinya ada dugaan keterlibatan Lili Pintauli yang kemudian diperjelas kembali oleh Robin 47.
Itu kan informasi lama ya.
Beberapa bulan yang lalu kan juga itu udah.
Disebut bahwa beliau yang mengumpulkan itu, yang menjelaskan bahwa adanya komunikasi antara unsur pimpinan dengan potensi TSK gitu ya.
Jadi saya pikir itu bukan informasi baru kayaknya. Jadi.
Karena begini, kalau memang kita mau bicara Perma, syarat-syaratnya Perma 2011 itu kan sebenarnya dia membuka, terus kemudian ada syarat-syarat di situ yang menurut saya.
Apa itu sudah.
Ada disebutkan sebelumnya atau bagaimana.
Jadi saya pikir bukan sesuatu yang baru, walaupun sebenarnya itu hak dia untuk membuka.
Mungkin ada hal lain lagi yang bisa membuka.
Karena memang kan nanti pihak KPK itu selalu nanti akan menilai, yang penting kan dia bukan pemeran utama di situ ya.
Nah, kalau lihat dari kronologisnya, ini dia aktif atau tidak gitu.
Salah satu startup jasa.
Itu dia kan bukan.
Pemeran utama di dalam case itu gitu.
Kalau dia nanti menjadi dominan di situ atau ini menjadi lebih semakin terang.
Jangan-jangan memang R ini hanya terbawa-bawa terus kemudian mengikuti irama pemimpinnya yang kemudian dia menjadi lebih apa namanya menjadi lebih eager untuk membuka lebih lanjut bahwa.
Saya bukan bergerak sendiri.
Ataupun saya bukan terlibat sendiri dan seterusnya.
Jadi memang permintaan beliau tuh HR ini harus dipahami sebagai sebuah upaya untuk membuka prinsip-prinsip apa namanya transparansi, akuntabilitas, fairness, partisipasi termasuk gitu ya.
Termasuk perlindungan saksi-saksi dan seterusnya.
Jadi itu harus dihargai dulu, tapi namun harus kita dalami lagi.
Apa memang dia nantinya wajar menerima itu atau tidak.
Nanti itu jaksa penuntut kadang.
Akan melihat seperti apa.
Apakah itu terus nanti pimpinan juga akan melihat.
Apakah memang dia layak mendapat itu?
Ada sesuatu yang dibuka atau hanya sesuatu yang diulang-ulang gitu.
Pak Saud, meskipun bukan kali pertama disebut ya nama Lili Pintauli di persidangan.
Tapi dalam beberapa kali penyebutan sebelumnya, KPK kan kemudian terus berdalih bahwa tidak melindungi dan membantah ada keterlibatan.
Tapi yang sekarang ini yang terbaru tampaknya agak rinci.
Ada berkas di meja saya dan lain sebagainya.
Sampai kemudian mengajukan JC.
Tapi sebelum sampai ke JC, artinya dari rentetan itu menurut Anda seharusnya sudah jelas apa yang harus diambil oleh KPK terhadap komisionernya ini?
Ya, tanpa informasi terbaru ini juga.
Sebenarnya kan dari awal udah jelas.
Tidak ada seorang pun di KPK itu boleh, itu undang-undang ya.
Tidak ada seorang pun itu boleh melakukan hubungan langsung tidak langsung.
Dan itu pidana.

itu sudah terjelas di dalam komisioner

Kemarin kan perdebatannya kenapa kemudian Dewas kok jadi memberi sebuah sanksi yang terkesan taking side, Ringan, ya?
Ragu-ragu untuk menegakkan itu.
Sehingga prinsip-prinsip anti korupsi.
Jangan lupa bahwa prinsip-prinsip memerangi korupsi itu adalah transparansinya, akuntabilitasnya, kemudian larangan konflik of interest, fairness, dan seterusnya.
dan ini kalau pemaya jepang itu mengatakan
Umpamanya itu tidak dilakukan, ya kita harus membuka lagi teori-teori memberantas extraordinary crime ini gitu loh.
Jadi maksud saya ya kita hanya lagi-lagi gimmick-gimmick aja kelihatannya.
Dan saya pikir ini yang menjadi sebuah tantangan buat kita semua.
Karena prinsip partisipasi juga di dalam berantas anti korupsi itu penting.
Jadi kita harap semua kita memperhatikan ini, memberikan saran dan mengkritisi KPK secara keseluruhan.
Oke, dari kacamata Anda, apa menurut Anda yang membuat Roin 47 selalu menyebut nama Lili Pintauli, bahkan terakhir meminta untuk menjadi justice collaborator?
Ya, kita hargai itu.
Karena memang makanya nanti jaksa akan melihat ya, jaksa penuntut akan melihat apa memang dia wajar mendapat itu.
Atau memang dari awal mungkin ada sesuatu lagi yang masih disembunyikannya.
Karena kan ini harus membuka ke, jangan lupa ya.
Prinsip yang saya sebutkan tadi dalam memberantas korupsi itu bahwa Anda harus ada akuntabilitas ya.
Ini kalau dia nanti bisa membuka lebih luas lagi.
Karena memang selalu saja bahwa tindak pidana korupsi itu menimbulkan tindak pidana baru.
Dan ini terbukti gitu.
Tindak pidana korupsi menimbulkan tindak pidana baru yang melibatkan pimpinannya.
Dan oleh sebab itu kita menghargai kalau dia membuka itu.
Tapi kronologisnya harus dilihat dulu.
Siapa yang pertama membuka itu ke publik, kalau memang itu dia yang membuka, itu memang harus dihargai.
Karena memang prinsipnya keadilan itu harus jalan gitu ya.
Beliau sudah membuka, kemudian apalagi kalau ada detail detail lain yang mungkin tidak diungkapkan di publik.
Pasti saya yakin dia harus ngomong ke penyidik juga itu.
Penyidik biasanya ada sesuatu yang diungkap dan tidak terungkap di publik ya.
Termasuk ini detail-detail biasanya ada itu.
Dan itu ada beberapa secara estetika yang nggak mungkin bisa diungkap.
Mungkin bisa jadi yang bersangkutan pernah ketemu dan ada pengarahan dan sebagainya.
Mungkin penyidik dan penuntut akan lebih tahu lah bahwa wajar memberi justice collaborator kepada R ini.
Oke, Pak Saud, tadi menarik ketika Anda menyampaikan mungkin saja bahwa
Apa yang dilakukan oleh Robin Pattuju dengan menyebut nama Lili dan juga mengajukan sebagai JC adalah.
Bisa jadi kemudian ia terseret begitu ya, dalam irama yang kemudian dilakukan oleh Lili Pintauli.
Apa yang kemudian melatar belakangi bacaan Anda itu, Pak Saud?
Ya, karena memang di dalam struktur, nggak usahlah struktur komando ya.
Di dalam struktur kepemimpinan itu biasanya kan, itu makanya selalu saya bilang.
Kalau di dalam berantas korupsi itu sama dengan ilmu auditing.
Tone at the top itu seperti apa gitu.
Jadi suara dari atas itu seperti apa?
Kalau suara dari atasnya itu miring-miring ya anak buahnya kan lebih miring lagi pasti.
Dia menafsirkan miring.
Makanya ada disebutkan yang dia pernah nyebut itu apa pimpinan lagi perlu duit nih gitu.
Itu kan juga perlu didalami ya.
Itu omongan seperti itu apa dibalik itu gitu.
Jadi sekali lagi apakah itu hanya justifikasi dan seterusnya, itu yang perlu didalami.
Tapi overall sebenarnya kalau garis dari atas itu tegas terhadap orang orang lapangan ini menjadi lebih berintegritas.
Itu akan ngikut.
Jadi saya lebih cenderung memang ini baik didalami dan saya pikir Dewas harus mendalami, harus terbuka lah.
Kan fairness-nya penting ya gitu, transparansi.
Sebenarnya yang bersangkutan pimpinannya itu yang perempuan itu sebenarnya di posisi apa dia.
Pasif kah, aktif kah.
Ketemu di pesawat itu apa kebetulan gitu.
Di bumi ini nggak ada yang kebetulan kalau menurut saya sih ya. Ya. Baik, Mas Saud. Terus duduk sebelah-sebelah dan seterusnya. Jadi ini memang banyak yang masih ditutup-tutupi yang menurut saya publik harus diajak ke dalam lah, ke dalam KPK itu, diajak ke dalam.
Kasus korupsi dan yang terbaru semakin gamblang disebutkan oleh salah satu terdakwa.
Saya pikir pertama saya tadi ada mendengar kalimat apa.
Masa persidangan ya.
Saya nggak ngerti apa definisi yang dimaksud teman-teman CNN soal fakta persidangan. Ya.
Apakah itu digolongkan ke alat bukti dalam hukum acara pidana atau apa.
Kalau yang saya tahu alat bukti hukum acara pidana nggak ada yang disebut fakta persidangan.
Dan kalau toh itu alat bukti dalam pidana, apakah pengakuan yang baru sepihak dari R ini masuk dalam sebagai fakta persidangan?
Karena ini kan tentu kita sudah ngomong terlalu banyak, sudah judgment terlalu banyak.
Tapi nilai yuridisnya seperti apa?
Kan pada akhirnya kan kita juga harus menjaga jangan sampai kita merusak nama baik orang ya.
Sebelum betul-betul ada bukti yang kuat, ada putusan pengadilan yang kuat.
Gitu loh. Jadi kami tentu sebagai pengawas juga tidak mau mengambil tindakan yang berbasiskan pada asumsi.
Persis seperti disampaikan oleh Pak Saud tadi.
Ini juga kalau yang disampaikan hari ini berita lama, gitu loh. Tidak ada yang lebih detail.
Dan yang kami nanti itu bukti-buktinya.
Kalau orang baru ngomong saya akan membongkar kasus terkait misalnya Mr. X.
Itu apakah bisa dijadikan dasar sebagai untuk keputusan hukum?
Tentu tidak, masih jauh sekali.
Diverifikasi dulu, dikumpulkan dulu.
Alat bukti saja kalau orang mau mulai penyidikan dua alat bukti.
Kalau mau berlanjut sampai putusan, diperiksa lagi, diuji lagi keterkaitan antara alat bukti.
Baru hakim berdasarkan pengamatannya baru mengambil bermusyawarah untuk mengambil putusan.
Jadi kita juga nggak boleh, kita semangat tentu semangat.
Ingin KPK bagus, ingin KPK bersih, tentu.
Tapi jangan sampai karena terlalu semangat kita abaikan hal hal yang prinsip juga dalam hukum.
Gitu loh. Hukum itu kan.
Selalu berjalan beriringan dengan HAM.
Ketika kita menjudgment tanpa ada bukti bukti yang sudah jelas, apakah itu tidak merupakan pelanggaran HAM?
Walaupun terhadap satu orang.
Nah, ini yang harus kita jaga juga. Oke.
Baik, Bang Habib, jadi Anda menilai bahwa perlu pembuktian untuk bisa menyebut bahwa memang ada peran Lili Pintauli dalam kasus ini.

Dewas KPK meskipun juga sudah disebut.
Main. Kalau dewas itu kan soal etik, bos.
Anda bisa bedakan nggak etik dengan hukum gitu loh.
Ya, enggak, maksud saya begini.
Etik. Dan kalau kemarin memang kan di aturannya kalau memang mengandung unsur pidana dilimpahkan ke pidana. Ya.
Nah, jadi nggak bisa dikata, nggak boleh pakai kata apa, meskipun kalau kita mau ngomong soal hukum.
Sekarang kita ngomong hukum, saya pure, kita tunggu bukti buktinya.
Sebelum sampai ke bukti, kita.
Ingin juga dengar yang lebih detail.
Gitu kan? Apakah hanya berkomunikasi lalu mengajukan pengacara?
Lalu ada misalnya pengacara itu siapa.
Latar belakangnya seperti apa.
Kita pengen yang lebih detail.
Dibuka saja saya pikir kalau ini.
Oke, baik.
Sudah dibuka, tinggal kita lihat relevan tidak dengan bukti-buktinya.
Oke, jadi menurut Anda pembuktian seperti apa yang kemudian ditunggu untuk bisa melihat kasus ini secara gamblang?
Secara terang benderang.
Itu kan jelas aturannya.
Di KUHP kan jelas pembuktiannya.
Kan Anda juga paham KUHAP.
Kita semua paham KUHAP.
Pembuktian seperti apa?
Dua alat bukti kemudian diperiksa.
Saksi dipanggil satu persatu.
Jadi dicek relevansi antara satu alat bukti dengan alat bukti lainnya.
Meyakinkan atau tidak.
Kan seperti itu.
Oke, jadi kalau sekarang ini menurut Anda yang perlu dilakukan oleh KPK.
Atau pengawasan yang dilakukan oleh DPR?
Masih sebatas melihat saja?
Kita harus menggali dulu, menggali dulu ya.
Yang disampaikan oleh Robin itu ditindaklanjuti.
Ini apa ceritanya seperti apa? Gitu kan.
Lalu buktinya mana, saksinya siapa?
Kemudian ceritanya juga tidak jelas.
Cuma misalnya yang tadi berkasmu ada di mejaku.
Nggak ada apa.
Pembuktian tentang peristiwa yang mengaitkan misalnya lebih.
Pintauli melakukan tindakan yang lebih aktif lagi.
Ya berat juga pada akhirnya.
Kan cuma kayak kemarin cuma nyangkut di etik gitu kan.
Pak Saud, ada tanggapan dari Anda?
Pak Saud, pembuktian atau memang perlu ini pendalaman yang sejauh apa lagi?
Seperti apa yang harus dilakukan?
Ya, jadi seperti saya sampaikan tadi bahwa.
Tindak pidana korupsi itu selalu menimbulkan tindak pidana berikutnya.
Ini sudah terbukti kan.
Tindak pidana korupsi kasus Tanjung Balai.
Terus melibatkan pimpinannya.
Yang kalau kita lihat sekuensnya nanti itu akan terlihat sebenarnya.
Sejauh apa peranan pimpinan yang terkait dengan yang disebut oleh Robin tadi itu.
Jadi maksudnya adalah.
Ini sebenarnya ada banyak masalah di sini.
Dari kasus Tanjung Balai ini banyak sekali masalah.
Ada masalah di Dewas.
Ada masalah di pimpinan.
Ada masalah di anak buah.
Ada masalah di sistem operasi.
Ya kan, itu bagaimana kalau bisa pergi langsung ketemu.
Kalau memang kita mau benerin ini KPK ini secara keseluruhan.
Ya, pihak legislatif dan kita semua masyarakat.
Kalau kita nggak bisa berharap banyak di legislatif dengan sejumlah justifikasi ya.
Tapi saya pikir masyarakat mesti ajak ke dalam.
Bagian paling atas anti korupsi yang benar itu adalah transparansi.
Baru menyusul kemudian akuntabilitas.
Baru kemudian tidak konflik of interest.
Fairness dan seterusnya.
Jadi ketika Anda tidak transparan di dalam menyelesaikan semua kasus.
Termasuk kasus yang menyangkut pimpinan.
Itu pasti ada sesuatu dan publik tanda tanya.
Jalan yang terbaik adalah undang civil society untuk masuk ke dalam untuk melihat itu.
Kalau kita memang mau membersihkan negeri ini secara sustain.
Kalau enggak ya begini-begini aja gitu.
Sama dengan sebelumnya.
Waktu saya salah ngomong di TV itu kan saya apa namanya sejumlah dari luar.
Orang-orang yang ahli hukum, orang-orang ahli psikologi, ahli kata, ahli bahasa.
Kemudian meneliti saya bahwa kemudian saya ditegur, Anda salah di dalam ngomong seperti itu gitu.
Jadi prinsip fairness ini, keterbukaan dan seterusnya.
Itu harus dilakukan agar tidak menimbulkan kecurigaan.
Kita juga nggak bisa abuse kepada semua orang, abuse terhadap itu pimpinan yang disebut sebut itu.
Kita juga nggak boleh abuse of power terhadap CR tadi juga.
Yang sudah mulai membuka dan kesadarannya muncul.
Jangan salah, setiap orang itu mempunyai pintu tobatnya masing-masing.
Tetapi itu menjadi masalah ketika kemudian kita tidak menegakkannya secara adil.
Tidak melindungi umpamanya siapa siapa yang sudah mengungkapkan fakta fakta.
Terus kemudian yang disebutkan tadi perlunya prinsip partisipasi.
Jadi DPR juga partisipasi.
saya juga diminta pendapat ini kan dalam hal ini
Minta pendapat ini kan dalam rangka partisipasi.
Nah, bila perlu panggil lagi itu AM 57 yang membentuk lembaga itu sekarang dari
Tujuh orang diberhentikan, mereka bentuk lembaga.
Undang aja untuk partisipasi untuk kemudian melihat itu.
Karena salah satu di antaranya kan yang mengadukan laporan itu.
Jangan-jangan dia yang sudah melihat rekamannya.
Jangan-jangan dia sudah melihat hasil dari barang bukti elektronik yang kemudian kemarin disebut sebut juga.
Tapi tidak ditanggapi oleh dewas dan kemudian menjadi sanksi yang potong gaji yang ringan itu.
Jadi sekali lagi ini banyak masalah.
Ini bisa dijadikan pintu masuk untuk memperbaiki KPK secara keseluruhan.
Kalau kita mau.
Jadi jangan disorong-sorongi ya si R ini saja.
Seolah-olah menjadi panglima, apa, komandan lapangan yang disalah-salahin.
Tapi secara keseluruhan organisasi harus bertanggung jawab.
KPK secara keseluruhan harus bertanggung jawab gitu.
Bang Habibur Rahman, perlukah ini dilihat lebih dalam lagi bahwa ada
Ada yang salah.
Ada masalah di Dewas KPK, di pimpinan KPK dan juga sistem operasi yang ada di KPK saat ini.
Tapi dijawabnya nanti.
Kami break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Bang Habibur Rahman.
Dari kasus korupsi Tanjung Balai ini.
Dari adanya pelanggaran etik yang dilakukan oleh pimpinan KPK Lili Pintauli.
Menurut Pak Saud, ada yang salah artinya ada masalah di Dewas KPK, di pimpinan KPK.
Juga sistem operasinya.
Anda setuju dengan hal itu?
Ya tentu kalau ada masalah ya pasti ada masalah.
Kan ada, ternyata kan ada putusan dewas.
Tapi kan kita nggak bisa sekedar menyalahkan institusinya.
Kita harus lebih cari bukan soal siapa yang salah tapi bagaimana memperbaikinya ya.
Karena itu kami juga terbuka. Ya.
Kami sangat ingin setiap isu isu.
Itu kita dalami semua.
Kita dalami secara transparan.
Dan kita juga dalam konteks mendalami itu tentu kita juga membuka diri.
Masukan dari berbagai pihak.
Karena itu dalam masa sidang yang besok ya.
Kita tampung saja kalau misalnya ini.
Ada usulan masyarakat memanggil kelompok tertentu.
Misalnya ya bisa diusulkan atau kami pun akan mengusulkan untuk diagendakan.
Tidak ada masalah.
Ya, kita ingin perbaikan untuk KPK ini.
Anda sendiri sudah sejauh mana Bang Habibur Rahman mendalami soal kasus ini, melihat ini?
Karena ada banyak tanda tanya publik tadi Bang Saud juga katakan dan juga melihat ada masalah.
Jangan ini.
Kita kan bukan penyidik, Pak.
Saya bukan penyidik.
Itu kita menunggu hasil kerja.
Aparat penegak hukum.
Kami kalau sudah masuk ke perkara hukum, misalnya tuduhan ini kan nggak main-main.
Ya kan, kalau saya baca berita ini soal kasus.
Komisioner L gitu kan.
Ini kan persoalan hukum.
Tentu kalau sudah masuk ke situ kita nggak apa namanya.
Nggak masuk ke perkaranya secara detail. Kita tinggal menunggu.
Kami menunggu sifatnya.
Gitu loh. Nggak bisa juga, kami nggak bisa mengintervensi sampai ke kasusnya.
Kita coba dengarkan pernyataan dari PLT Jubir KPK ya.
Ketika ada yang terbaru dari kasus ini adalah Robin 47.
Terdakwa yang kemudian mengajukan sebagai justice kolaborator.
Yang tadi sudah sempat kita bahas sedikit.
Kita coba dengar apa pernyataan ataupun tanggapan dari KPK.
Pada prinsipnya tentu permohonan justice collaborator merupakan hak dari terdakwa.
Yang harus kita hormati bersama dalam suatu proses penegakan hukum.
Demi keadilan tentunya.
Selanjutnya, terkait dengan permohonan dimaksud, tim akan melakukan analisis.
Apakah permohonan ini sudah sesuai dengan syarat dan ketentuan pemberian status.
Justice kolaborator terhadap seorang terdakwa.
sebagaimana ketentuan yang harus kita hormati bersama dalam suatu proses penegakan hukum
Yang berlaku saat ini.
Di antaranya adalah ketentuan Surat Edaran Mahkamah Agung nomor 4 tahun 2019.
Tim jaksa KPK maupun majelis hakim tentu juga akan mempertimbangkan secara komprehensif.
Seluruh fakta-fakta di dalam persidangan sehingga nantinya akan diputuskan.
Apakah permohonan dimaksud akan dikabulkan.
Penilaian terhadap kapasitas dan juga sikap dari terdakwa selama proses penyidikan.
Hingga sampai ke persidangan tentu juga menjadi bagian yang akan dipertimbangkan.
Oleh tim jaksa KPK.
Selanjutnya, tim jaksa KPK nantinya tentu akan menuangkan analisanya di dalam surat tuntutan.
Yang diagendakan akan dibacakan.
Pada persidangan-persidangan berikutnya.
Ya, saya kembali ke Bang Habibur Rahman. Bagaimana Anda melihat proses ini?
Dan kemudian terdakwa yang sudah mengajukan justice kolaborator.
Apakah ini menurut Anda bisa menjadi tools ya untuk mendalami kembali kasus ini?
Yang tadi sudah kita banyak bahas, Bang.
Iya tentu, ya kan. Tapi itu tadi yang disampaikan kan sumir, ya.
Yang disampaikan tadi.
Apa namanya, sebetulnya hampir nggak ada yang baru daripada yang sudah.
Dari yang sudah beredar beberapa bulan belakangan.
Ya kita tunggu saja secara detail. Kan gini, mekanisme JC itu kan mengajukan.
Lalu diperiksa, lalu kemudian ada pemeriksaan dan lain sebagainya.
Dan diminta menunjukkan bukti buktinya.
Itu kita tunggu saja.
Oke, Pak Saud, justice kolaborator yang diajukan.
Ya, yang tadi kemudian sudah dilihat oleh KPK, KPK akan menganalisis.
Mendalami proses pengajuan justice kolaborator yang diajukan oleh terdakwa.
Bagaimana Anda melihat prosesnya setelah ini?
Ya, itu biasanya nanti kan seperti disampaikan normatifnya itu kan nanti jaksa penuntut akan melapor ke pimpinan.
Apakah memang dia merekomendasikan, nanti pimpinannya juga kalau detail mereka mengikuti.
Yang menjadi lucu kan salah satu pimpinannya terkait di situ.
Jadi sebenarnya itu udah conflict of interest, itu nggak baik. Gitu.
Nanti ini jam-jam justice collaborator kan lima pimpinan itu akan memutuskan.
Mau dikasih atau tidak.
Kemudian satu pimpinannya ada di situ, disebut-sebut namanya.
Itu udah, tapi biasanya normatifnya dia conflict of interest, itu biasanya dia take out dari situ, nggak ikut.
Kemudian biar pimpinan yang lain yang menilai, itu sudah sangat normatif.
Cuman kan saya katakan kembali lagi, ketika kemudian pimpinan itu bagian dari masalah.
Di KPK itu menjadi sangat ruwet jadinya.
Itu yang saya katakan kembali lagi kalau kita.
Ruwetnya ini bagaimana dan kenapa menjadi ruwet, Pak Saud?
Ya, kan itu nanti pimpinan berlima memutuskan apa diberi atau tidak setelah ajuan dari jaksa penuntut.
Setelah dia mendalami fakta faktanya di persidangan, kemudian dia akan menyarankan bahwa memang wajar ada di.
Kita memberikan JC ketentuan Perma itu sudah diterima.
Kemudian yang menentukan lima.
Satu menjadi masalah bagian dari persoalan itu, dia harus keluar dari situ, ya tidak ikut memutuskan.
Nah, kemudian kan ini jadi kredibilitas putusan kan berpengaruh.
Itulah yang disebutkan kalau jadi pimpinan itu dia harus benar-benar forward.
Jadi ini kan jadi ruwet jadinya, sehingga menimbulkan kecurigaan baru.
Jadi intinya adalah kalaupun nanti mereka nanti pimpinan berempat dengan asumsi yang satu.
Out ya, karena memang dia bagian dari masalah.
Dan itu memang dia pasti konflik of interest pasti di situ nanti.
Karena disebutkan file kamu ada di meja saya itu kan sebenarnya itu sudah komunikasi yang jelas lah.
Yang menurut saya malah harus dipidana sebenarnya yang bersangkutan.
Jadi sekali lagi masalah baru menimbulkan masalah lainnya.
Untuk R ini ya nanti biar dinilai aja sebenarnya apakah memang ada sesuatu yang baru di situ.
Atau memang dia pantas menerima sesuai dengan perma itu.
Peraturan Perma itu kan ada syarat syaratnya di situ.
Jadi sekali lagi ini masih kita lihat saja apakah memang dia apa namanya.
Banyak kompleksitas dari masalah di situ bisa diurut satu persatu gitu.
Selain saya katakan tadi di bagian depan, seorang pimpinan harus keluar dari situ untuk tidak ikut memutuskan itu.
Kemudian bagaimana perimbangan di dalam melihat ini gitu.
Dan bagaimana jaksa penuntut menyarankan kepada pimpinan.
Jadi kita lihat saja.
Tapi secara umum kalau saya lihat informasinya tidak baru ya.
Tetapi sebenarnya yang bersangkutan membuka gitu ya.
Walaupun sebenarnya saya yakin penyidik juga tidak ragu juga apakah yang disampaikan R ini sesuatu yang baru.
Atau memang sudah ada komunikasi komunikasi sebelumnya.
Yang ini kasus sudah lama kan, dari 2000 waktu pimpinan sebelumnya masih di dalam.
Jadi kemungkinan potongan-potongan informasi itu bisa jadi memang sesuatu yang baru.
Yang memang R ini wajar untuk menerima justice collaborator.
Ado sebenarnya dia hanya meng-exaggerated atau membesar-besarkan fakta yang sebenarnya itu bukan baru.
Karena nanti lain kali orang juga nggak mau jadi justice collaborator kalau kita tidak appreciate dia gitu kira-kira.
Tapi Anda mendorong untuk permohonan ini sebetulnya diterima?
Oh, saya nggak dalam posisi.
Tapi kalau saya di dalam nanti kita baca dulu.
Karena itu banyak detail-detail ya.
Kalau dulu selama di KPK saya ngikutin semua persidangan itu.
Jadi kita tahu persis, terlebih dari media kita tahu persis bahwa orang itu wajar dikasih GR.
Atau kan kita bisa baca dari tuntutan yang dibuat oleh jaksa.
Itu kan sebelum dibacakan kan kita sudah membaca juga itu.
Jadi detail-detail itu saya nggak melihat ya.
Apa yang saya tidak baca di situ, aku nggak dalam posisi itu.
Karena memang harus hati-hati untuk memberikan itu.
Karena itu menyangkut keadilan ya.
Itu yang saya pikir aku nggak dalam posisi.
Cuman kalau melihat dari yang terbuka di publik ini, ya memang posisinya 50-50 ya aku menganggap masih melihat.
Bang Habibur Rahman, ada kompleksitas pengajuan GC ini yang tadi dibaca oleh Pak Saud.
Karena salah satu pimpinannya kemudian juga yang disebut sebut atau ada di pusaran ini.
Itu yang menjadi kemudian menjadi kompleks. Bagaimana Anda melihatnya, Bang Habib?
Ya, saya pikir tentu mereka sangat memahami mekanisme dan etika ya dalam konteks penanganan pengajuan JC.
Dan saya pikir itu akan diterapkan oleh pimpinan KPK.
Oke. Dengan mekanisme yang mungkin saja tadi disampaikan oleh Pak Saud bahwa satu yang kemudian disebut ini tidak dalam.
Kapasitas untuk ikut menentukan maksud Anda atau bagaimana, Pak?
Ya, jadi tetap mengacu kepada aturannya, Pak. Kita nggak bisa mengarang-arang dengan apa namanya sesuatu yang tidak ada aturannya.
Kalau memang ada aturan secara detail, ya, bahwa memang harus mundur ya mundur dalam konteks membahas masalah ini gitu loh.
Oke, oke. Pak Saud, sebetulnya bagaimana mekanisme yang ada sebetulnya selama ini di KPK ketika ada satu pimpinan yang kemudian terlibat dalam perkara seperti ini?
Karena kan ini mungkin bisa dibilang belum pernah ada kasus yang seperti ini ya, Pak Saut, seperti apa?
Saya nggak usah menyebutkan siapa ya, salah satu di antara pimpinan ya.
Tapi kita gini nih, ada seorang mau kita bahas gitu ya. Itu satu pimpinan tuh langsung ngaku, itu dulu satu angkatan aku tuh.
Aku nggak mau ikut nilai dia masuk jadi pegawai atau enggak gitu.
Jadi memang itu tergantung seperti apa kejujurannya itu gitu loh. Sehingga kemudian yang disebutkan conflict of interest itu tidak ada di dalam itu.
Dan itu membebaskan dia dari prinsip-prinsip itu. Jadi sekali lagi sebenarnya Mas Habib masih ragu-ragu ya.
Tapi sebenarnya dia memang nggak boleh ikut di situ, itu pasti conflict of interest, itu sangat common sense, sangat masuk di akal.
Saya ngambil contoh yang kemarin ada best practice yang kita lakukan di sana ya.
Kalau umpamanya kita merekrut orang, kemudian itu satu perguruan tinggi atau satu angkatan, satu saja.
Bahkan dia tarik kamu nggak ikut ya, kalian yang nentuin gitu, supaya bebas nilai gitu.
Itu sangat sangat dasar yang sebenarnya di KPK pada masa lalu. Saya nggak tahu sekarang.
Saya nggak tahu karena undang-undangnya beda, kemudian.

Jadi ini yang makanya saya bilang udah deh kembaliin lagi undang-undang KPK.

Kembali lagi value-nya itu seperti dulu.
Di mana setiap orang secara gentle, secara apa namanya satria atau secara transparan, terbuka, fair gitu ya, kemudian bagaimana transparan, kemudian itu bisa diciptakan.
Dan itu kan syarat-syaratnya di dalam pemberantasan korupsi. Kalau Anda mau buka piagam PBB itu kan dasar-dasar.
Yang kemudian kita simpangkan itu dengan undang-undang KPK yang baru.

Eksekutif. Dan ini persoalan panjang.
Jadi saya kompleksitas ini juga kalau kita mau urut-urut sebenarnya kan nggak bisa dibantah.
Bahwa ini sebenarnya juga berawal dari masuknya undang undang KPK yang baru.
Sehingga kemudian dewasnya juga kayak begitu.
Kalau dulu itu yang saya bilang kan saya nggak salah ngomong di TV itu.
Ngundang orang dari luar, Saud ini diadilin supaya fair.
Komisi etiknya itu dari luar semua ahli-ahli hukum.
Semua orang-orang dari profesor dari perguruan tinggi menilai itu.
Jadi ada unsur dari luar sehingga check and balance-nya jelas.
Ini jalan panjang ini Mas Reinhardt, jadi ya mau gimana lagi ya.
Saya pikir agak sulit ya negeri ini ya.
Bang Habib, ada tanggapan Bang Habib, kompleksitas ini asal muasalnya adalah Undang-Undang KPK?
Ya, di semua apa namanya tadi soal mekanisme memeriksa perkara.
Dengan potensi konflik of interest, memang kita juga di DPR.
Mempraktekkan, misalnya ketika kita ada masalah, ya kan.
Menseleksi, kemudian kita ada interest, ada yang teman-teman mewakilkan.
Pada teman sefraksinya untuk tidak untuk hadir.
Itu bagus dan itu hampir semua instansi mempraktekkan.
Tapi ada juga yang beranggapan lain.
Misalnya justru dia harus hadir untuk memberikan pelengkap.
Pengambilan keputusan tidak bisa dia sendiri.
Nah, menengahi dua hal tersebut ya kita nggak tahu mekanisme.
Apa namanya, kalau nggak ada yang tertulis.
Praktek yang selama ini terjadi di pimpinan KPK seperti apa.
Konvensinya seperti apa. Itu saja dilaksanakan.
Jadi kalau lari-lari lagi ke undang-undang KPK.
Undang-undang KPK kan nggak mengatur detail seperti itu.
Sampai ke detail.
Jadi ya silahkan saja, tapi kalau saya melihat undang-undang.
Semua undang-undang tentu nggak ada yang mengatur sampai detail.
Oke, Pak Saud, tadi Anda menyebut bahwa apa yang disampaikan dalam kesaksian Robin ini.
Sudah sangat jelas, bahkan harusnya pimpinan KPK ini bisa dipidana ya.
Mungkin Anda bisa memperjelas kembali celah pidana itu di mana.
Dan karena kan tadi Bang Habibur Rahman juga dari awal menilai bahwa.
Ini masih perlu pembuktian lagi, pendalaman lagi begitu. Agak terlalu apa?
Tidak bisa kita kemudian juga berlandaskan pada asumsi.
Ya kan hasil dari Dewas itu udah jelas. Makanya dia gajinya dipotong itu kan dia dari.
Dari Dewas itu kan udah jelas, gajinya dipotong itu kan menunjukkan bahwa dia memang di situ.
Terbukti bahwa melakukan sesuatu yang sebenarnya tidak perlu dilakukan.
Yang boleh dilakukan.
Cuman persoalannya adalah.
Bentuk sanksi yang diberikan itu yang kemudian tidak sesuai dengan undang-undang KPK-nya sendiri gitu kan.
Bahkan itu tidak sesuai dengan peraturan Dewas yang menurut poin A-nya itu dia harus menyatakan.
Mengundurkan diri, terus kemudian dipotong gajinya.
Itu kan dan itu dikatakan A dan B, tapi nyatanya yang diambil adalah pasal pertamanya.
Jadi bagian sub A-nya dipotong gajinya gitu.
Jadi konsistensinya nggak ada.
Itu makanya saya katakan kembali lagi.
Jalan yang paling baik daripada kita berasumsi-asumsi.
Mari kita membuka ini lebih awal lagi dari.
Supaya kemudian kita juga tidak abuse terhadap si R ini yang sudah membuka keadilan kebenarannya gitu loh.
Jadi jangan juga disudut-sudutin karena orang kan punya pintu tobat masing-masing juga yang kita harus pertimbangkan.
Menjadi sebuah satu kesatuan untuk membangun cara kerja KPK, penyidiknya, pimpinannya, mekanisme kerja.
Jadi sekali lagi kalau kita kembali kepada putusan Dewan itu nggak ada keraguan bahwa yang bersangkutan sudah disebut salah.
Cuman hukumannya kok begitu sangat sangat ringan yang kemudian diserahkan ke penegak hukum.
Penegak hukum mengatakan itu bukan urusan kita dan seterusnya.
Jadi seolah-olah terus ke mana gitu, hukum mana yang harus dipakai.
Jadi sekali lagi ini memang mungkin inilah ya peradaban hukum kita yang kita masih mentafsir-nafsir.
Sehingga kemudian muncul ketidakpastian baru.
Walaupun kemudian Dewas itu kan membentuk peraturan itu untuk kepastian.
Ternyata peraturan yang dia buat juga menimbulkan ketidakpastian baru.
Yang seorang sudah terbukti tapi dia tidak konsisten dengan peraturan yang dia buat sendiri.
Ini saya pikir apa namanya tantangan kita ya ke depannya.
Oke baik, terakhir Pak Saud dan juga Bang Habibur Rahman, saya mungkin ke Pak Saud dulu.
Bagaimana sekali lagi Anda menilai sikap yang harusnya KPK ambil dalam apa yang sudah kita bahas?
Dan juga bagaimana Pak Saud melihat proses ini ke depan setelah kemudian Robin 47 mengajukan justice collaborator?
Kita nggak bisa, nggak boleh abuse of power, itu pertama.
Jadi kalau memang R itu membuka, nanti jaksa akan melihat, penuntut akan melihat, melaporkan ke pimpinan.
Dan kemudian silakan itu diputuskan bahwa memang dia berhak mendapat GC.
Nah, itu jangan ragu di situ.
Walaupun tadi ada kompleksitas lain tentang yang soal menyangkut etik dan best practice di KPK tentang satu pimpinan.
Jadi sekali lagi itu kita kembalikan saja dan kemudian nanti kan hakim juga akan melihat.
Bisa jadi juga hakim tidak memberi. Tapi jangan ada lagi cerita-cerita seperti dulu.
Seolah olah hakim ini ditakut takuti oleh KPK, nggak begitu. Saya pikir nggak seperti itu ya.
Artinya kalau KPK memang memutuskan bahwa dia memang beri GC.
Dan hakim menghargai itu, mereka putuskan diberi JC.
Ini yang mungkin ke depannya yang harus kita lihat.
Bang Habibur Rahman, dari pandangan Anda bagaimana melihat ini ke depan akan seperti apa?
Dan juga karena juga banyak kemudian desakan dari sejumlah pihak bahwa melihat apa yang sudah disampaikan oleh kesaksian R ini.
Meskipun kesaksian dari Robin ini kemudian bisa menjadi celah bahwa memang seharusnya sanksi yang diberikan terhadap.
Lili Pintauli adalah sanksi pidana.
Ya, saya pikir kita tidak dalam konteks mengevaluasi putusan Dewas.
Ya, karena Dewas diberi mandat oleh undang-undang untuk membuat putusan tersebut.
Jadi dewas itu kan kalau saya kategorikan dalam konteks ilmu hukum itu kuasi peradilan.
Jadi apa yang sudah diputus oleh lembaga peradilan ya mau nggak mau ya harus kita hormati.
Ya, karena nggak ada mekanisme juga.
Untuk banding ya atau mempermasalahkan lagi putusan tersebut.
Dengan segala kekurangannya itulah putusan Dewas dan tinggal dilaksanakan.
Kurang lebih seperti ini.
Kalau terkait dengan permohonan Robin, nah ini bahasa yang paling tepat, permohonan.
Jadi ini bukan fakta persidangan, ya, bukan belum menjadi alat bukti, ini baru permohonan.
Nah, kalau terkait permohonan justice kolaborator Saudara Robin, saya sangat mendukung agar kita sama-sama mengawasi.
Kemudian meminta ya yang bersangkutan memberikan keterangan yang lebih detail daripada yang selama ini berbulan-bulan beredar di media.
Hanya itu saja, dilengkapi dengan bukti-bukti dan saksi-saksinya.
Jadi alat-alat buktinya secara lengkap. Oke. Demikian.
Oke, baik. Menarik, mari kita akan lihat.
Tampaknya ini masih jalan panjang kalau menurut Pak Saud.
Kita akan lihat bagaimana proses ini setelah kemudian ada permohonan justice kolaborator dari Robin Pattuju.
Kita akan tunggu perkembangannya seperti apa.
Terima kasih banyak Bang Habibur Rahman dan juga Pak Saud Situmorang untuk waktu dan juga diskusi yang menarik pada malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu Pak Saud dan juga Bang Habibur Rahman.
Kami akan segera kembali saat lagi tetap di CNN.